Kita ke informasi lain, tim Satgas Anti Mafia Bola menangkap tiga orang tersangka dalam kasus dugaan pengaturan skor sepak bola pada Liga 3 Indonesia.
Ketiga orang itu ditangkap dari lokasi yang berbeda.
Inilah video penangkapan tersangka mafia sepak bola di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Tim Satgas Anti Mafia Sepak Bola yang telah dibentuk Kapolri sudah menangkap 3 orang tersangka yang diduga mengatur skor sepak bola.
Ketua Tim Medis Satgas Mafia Bola mengatakan, tiga orang tersangka ditangkap oleh tim Satgas yang antara lain adalah J, P, dan A.
Untuk tersangka P ditangkap di Semarang, sedangkan tersangka A ditangkap Satgas di daerah Pati, Jawa Tengah.
P diketahui merupakan mantan anggota komisi wasit, sedangkan A adalah anak P.
Satgas Anti Mafia Bola juga telah menangkap J yang merupakan anggota Esko PSSI.
J ditangkap di Bandara Halim, Jakarta Timur dan masih menjalani pemeriksaan penyidik di Polda Metro Jaya.
Kemudian dalam penyidikan berkembang.
Berkembang, kemudian kita menemukan tersangka C itu ya, tersangka C.
Tersangka J ini tadi pagi ya, tadi pagi itu jam 9.55 dia terbang dari Solo ya, dari Solo mau menuju Jakarta.
Tapi setelah kita cek ya, setelah kita cek boarding passnya, namanya beda.
Namanya menggunakan nama Jasmani.
Nama orang itu Jasmani. Ya.
Kemudian sekitar jam 11-an ya, itu sampai di Halim kita lakukan penangkapan daripada pelaku J ini.
Dan saat ini J sedang dalam pemeriksaan di Polda Metro Jaya.
Sebelumnya Satgas Anti Mafia Bola menerima laporan dari manajer klub sepak bola LI terkait dugaan pengaturan skor.
Laporan itu terkait adanya sejumlah pihak yang meminta uang agar salah satu tim bisa naik dari Liga 3 ke Liga 2.
Badru Zamal, Jakarta.
Pasca penangkapan anggota Komite Eksekutif Exco PSSI Johar Lin Eng dalam kasus dugaan pengaturan laga.
Kini induk organisasi sepak bola nasional PSSI telah menyiapkan sanksi untuk ketua Asprov Jawa Tengah itu.
Menurut Wakil Ketua Umum Komdis Umar Husin kepada Detik Sport, Komite Disiplin PSSI membuka kemungkinan untuk langsung mengeluarkan sanksi kepada Johar.
Komdis PSSI akan menggelar sidang dalam waktu dekat.
Menurut Umar, PSSI sudah memiliki fakta.
Dan bukti terkait dugaan pelanggaran anggota komitenya.
Johar Lin Eng akan dikenai 3 pasal terkait penipuan, penggelapan, dan tindak pidana suap.
Setelah menetapkan tiga orang tersangka termasuk anggota Komite Eksekutif PSSI, Johar Lin Eng, Satgas Anti Mafia Bola.
Bentukan kepolisian terus mendalami dugaan praktik match fixing.
Jumat pagi Satgas Anti Mafia Bola menggali keterangan dari sejumlah pihak, di antaranya Kepala
Hukum Kementerian Pemuda dan Olahraga Sanusi di Direktorat Tindak Pidana Korupsi Bareskrim Polri.
Berencana memeriksa Ketua Komite Disiplin PSSI Asep Edwin.
Anggota Komite Eksekutif PSSI Hidayat, dan Sekretaris Jenderal PSSI Ratu Tisha.
Sanusi yang diperiksa sebagai saksi selama 2 jam mengatakan disodori 24 pertanyaan oleh penyidik.
Sesuai dengan tugas saya sehari-hari di bidang hukum, ya sudah saya jelaskan terkait dengan tupoksi saya ya.
Di Kemenpora menyangkut hukum ya, tentang hukum lah intinya.
Lalu yang terkait langsung dengan materi terkait dengan pengaturan kepentingan pengaturan skor di PSSI itu bagaimana? Ya.
Saya kira apa yang tadi dipertanyakan sudah kami sampaikan dengan penyidik ya.
Intinya kami apresiasi lah dan penghargaan setinggi-tingginya dengan jajaran Kapolri.
Yang telah menyelidiki ini.
Supaya kita lebih baik lagi olahraga kita ke depan, lebih fair play ya, dengan kejujuran, dengan prinsip-prinsip olahraga yang sportivitas.
Kita langsung ke Barreskrim Polri, sudah ada koresponden Mardika Utama di sana.
Dika, bagaimana perkembangan penyidikan terkait dengan kasus mafia sepak bola?
Yang kemudian hari ini memanggil sejumlah nama yang tengah didalami oleh pihak kepolisian?
Ya, selamat siang Reinhardt.
Selain tadi ada Sanusi yang merupakan Kepala Biro Hukum Kemenpora.
Yang sudah diperiksa selama 2 jam.
Di dalam juga sudah ada Asep Edwin yang merupakan Ketua Komisi Disiplin dari PSSI.
Tetapi kami belum bisa menggali keterangan dari yang bersangkutan.
Karena Asep Edwin saat ini masih menjalani pemeriksaan oleh penyidik.
Di lantai 2 Direktorat Tindak Pidana Korupsi Barreskrim Polri.
Yang menempati gedung Ombudsman ini.
Nah, selain Asep Edwin, rencananya juga pihak dari Satgas Anti Mafia Bola.
Juga akan memanggil pihak lain, yaitu mantan anggota komite eksekutif lainnya.
Yaitu Hidayat yang kita tahu juga sudah dijatuhi hukuman oleh Komisi Disiplin.
Dan terbukti melakukan tindak match fixing.
Atau pengaturan pertandingan ataupun laga dan juga skor di Liga 2 pada saat itu.
Hidayat diduga.
Menghubungi manajer dari Madura FC untuk diminta mengalah pada saat melawan PSS Sleman.
Tepatnya pada saat babak 8 besar Liga 2.
Dan Hidayat pun sudah meminta dirinya untuk mengundurkan diri dari komite eksekutif.
Dan tetap dijatuhi sanksi oleh Komisi Disiplin.
Dan hari ini juga rencananya Hidayat akan dipanggil oleh Satgas Anti Mafia Bola.
Tetapi sampai siang ini atau sampai pukul 13.00 waktu Indonesia Barat.
Sebelum tiba di gedung Barreskrim.
Sementara itu Ratu Tisa Destria atau Sekjen dari PSSI juga belum hadir.
Setelah pada pekan lalu juga Ratu Tisa tidak hadir oleh.
Dari pemanggilan Bareskrim Polri atau dari Satgas Anti Mafia Bola.
Menarik untuk diketahui seperti apa respon dari federasi atau dari PSSI.
Baik dari Ratu Tisa ataupun juga dari Ketua Umum Edi Rahmayadi.
Mengingat beberapa anggota komite eksekutifnya saat ini sudah.
Terjerat kasus match fixing atau pengaturan laga dan juga pengaturan skor, di antaranya adalah.
Johar Lin Eng yang sebagaimana kita tahu sudah ditetapkan sebagai tersangka bahkan ditahan di Polda Metro Jaya saat ini.
Lalu ada nama Hidayat juga yang sudah dijatuhi sanksi oleh Komisi Disiplin.
Dan juga satu nama lain yaitu Dwi Irianto atau dikenal dengan nama Mbah Putih.
Yang juga sudah dinonaktifkan oleh Komisi Disiplin karena juga diduga terkait dengan pengaturan.
Pertandingan sama halnya dengan Johar Lin Eng yang dilaporkan oleh manajer dari Persatuan Sepak Bola di Banjarnegara.
Dan kalau kita menilik lagi seperti apa proses penyidikan yang dilakukan terhadap Johar Lin Eng.
Tadi kami mendapatkan wawancara dengan Ketua Tim Media Satgas Anti Mafia Bola.
Yaitu Komisaris Besar Argo Yuwono yang menyatakan bahwa peran dari Johar Lin Eng ini.
Cukup signifikan. Ia diduga memiliki pengaruh untuk mengatur setiap laga di Liga 3.
Baik waktu, tempat, ataupun juga pembagian grup dari semua tim yang berlaga di Liga 3.
Selain itu juga ia juga memiliki peran untuk memilih wasit yang akan memimpin pertandingan.
Menarik untuk dinanti seperti apa momentum bersih-bersih dari PSSI ini dari dugaan match fixing.
Yang sangat terdengar.
Sangat masif beberapa waktu terakhir ini, Reinhardt.
Baik, Dika, terakhir tadi Jumat pagi juga dipanggil atau diperiksa Sanusi, Kepala Biro Hukum dari Kemenpora.
Keterangan apa apa yang sebenarnya ingin digali dari pihak penyidik dengan memanggil Kepala Biro Hukum Kemenpora ini?
Dan apa kemudian tadi hasil pemeriksaan terhadap Sanusi?
Ya, Sanusi mengaku dicecar dengan 24 pertanyaan selama 2 jam mulai dari pukul 10 sampai pukul 12.
Tetapi saat kami tanya apa saja sebenarnya materi yang ditanyakan oleh penyidik.
Ia hanya menyatakan bahwa penyidik berfokus pada pertanyaan-pertanyaan terkait dengan tugas pokok dari Sanusi di Kementerian Pemuda dan Olahraga sebagai Kepala Biro Hukum.
Dan ia pun mengapresiasi langkah kepolisian membentuk Satgas Anti Mafia Bola untuk membersihkan olahraga.
Dalam hal ini adalah sepak bola dari praktik-praktik kecurangan seperti pengaturan skor.
Ataupun juga pengaturan laga yang disebut match fixing.
Baik, terima kasih Mardika Utama.
Untuk laporan Anda, kami akan tunggu nanti apa informasi terbaru.
Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia.